Oke, Bang Toel, ini berbicara soal Indonesia versus Jepang.
Yang pengen bikin orang lain juga.
Sekarang, kalau sekarang nggak setuju lah, nggak setuju.
Ya, kita tahu bahwa vaksin itu tidak 100% ya.